Jadi langsung aja ikutin kita bertiga. Yuk!
Karena oksigen dibutuhkan bakteri-bakteri baik untuk tumbuh dan memproses kedelai.
Tiga statement, terus ntar lu tinggal jawab setuju apa nggak setuju.
Tapi seorang birokrat yang memang punya pengalaman di DKI yang ditunjuk langsung oleh istana.
Atau di bagian Seoul daerah selatan, termasuk di wilayah Gangnam yang tadi disebutkan.
Regulator Australia mengalami pandangan yang berbeda.
Kemudian ada juga resolusi nomor 242 tahun
Kemudian demand komoditas cenderung lemah gitu ya.